Kamu anak balok atau enggak? Perintah dari mana, Pak? Perintah dari Kita.
Anggota DPRD Kabupaten Blora, Jawa Tengah menolak diperiksa petugas Dinas Kesehatan setempat.
Anggota DPRD ini diperiksa lantaran baru pulang dari kunjungan kerja di Lombok.
Ia mempertanyakan surat perintah pemeriksaan.
Lantaran tidak terima diperiksa layaknya orang yang dicurigai terkena wabah COVID-19.
Sebelumnya, pemeriksaan kesehatan ini telah diberitahukan Dinas Kesehatan kepada rombongan anggota DPRD Blora saat masih dalam perjalanan pulang.
Bahkan, telah ada kesepakatan jika pemeriksaan dilakukan di Terminal Padangan, perbatasan antara Blora dengan Bojonegoro.
Prosedur pemeriksaan yang kami laksanakan, Pencegahannya sudah sesuai dengan SOP-nya. Pencegahan, ya.
Cuman saya yang tidak pakai surat tugas, tapi ada teman-teman yang pakai surat tugas dari Cepu.
Meski awalnya kesal, anggota dewan ini akhirnya bersedia diperiksa jika lokasinya dipindah di RSUD Cepu.
Namun, setelah ditunggu-tunggu, rombongan DPRD ini justru mangkir dari pemeriksaan.
Total, hanya ada 14 orang yang baru menjalani pemeriksaan dengan hasil suhu tubuh normal.
Anggota DPRD Blora berangkat ke Lombok pada hari Senin kemarin.
Total ada sekitar 70 orang yang berangkat, terdiri dari anggota dewan bersama keluarga.
Rombongan tersebut pulang ke Blora menggunakan bus dan kendaraan pribadi setelah menempuh perjalanan udara melalui Bandara Juanda, Surabaya.
Sepulang kunjungan kerja dari luar kota, puluhan anggota DPRD Kota Bogor, Jawa Barat juga menjalani tes kesehatan suhu tubuh, tensi, hingga uji darah.
Sesaat baru pulang dari kunjungan kerja dari luar kota, satu persatu anggota DPRD Kota Bogor, Jawa Barat ini dicek kesehatan.
Oleh petugas Dinas Kesehatan yang sengaja didatangkan.

Seluruh jadwal keluar kota DPRD Kota Bogor dalam sepekan ke depan akan dibatalkan.
Selain itu, kantor DPRD Kota Bogor menutup akses dari para tamu yang ingin berkunjung.